Terima kasih Anda masih bersama Reportase Jawa Timur.
Petugas Satreskrim Polrestabes Surabaya akhirnya berhasil menangkap pelaku pembunuhan sadis.
Seorang pembantu rumah tangga di kawasan elit di Puncak Permai, Surabaya.
Dalam penangkapan itu, polisi juga mengamankan pisau yang digunakan pelaku untuk membunuh.
Pelaku pembunuhan Sri, pembantu rumah tangga di perumahan elit Puncak Permai 1 nomor 33 Surabaya akhirnya tertangkap.
Tim anti bandit Satreskrim Polrestabes Surabaya berhasil menangkap tersangka VAF yang masih berusia 19 tahun ini di rumahnya kawasan Jalan Tubanan Lama, Surabaya.
Selain mengamankan tersangka, polisi juga menyita sejumlah barang bukti, termasuk pisau penghabisan yang digunakan tersangka untuk menggorok leher korban.
Identitas pelaku terkuak berdasarkan analisa CCTV dan berdasarkan dua alat bukti lainnya, yakni sidik jari dan jejak sepatu tersangka yang tertinggal di TKP.
Sementara motif tersangka VA.
F membunuh korban karena korban memergoki tersangka yang berniat mencuri di rumah tersebut.
Orang melihat kamu teriak nggak?
Dan dalam hal ini tersangka dikenakan pasal 340 tentang pembunuhan berencana atau pasal
Tentang pembunuhan dengan ancaman pidana penjara seumur hidup atau paling lama 20 tahun.
Seperti diberitakan sebelumnya, Sri, seorang pembantu rumah tangga ditemukan tewas dengan kondisi bersimbah darah Sabtu lalu.
Diduga wanita parubaya tersebut adalah korban pembunuhan karena terdapat luka sayatan yang cukup lebar di bagian leher korban.